Hujan deras yang mengguyur Jakarta.
Sejak Senin pagi membuat kawasan Blok A Balai Kota DKI Jakarta tergenang air.
Akibatnya aktivitas kerja para pegawai pun terhenti.
Pegawai Balai Kota DKI Jakarta disibukkan dengan mengamankan sejumlah barang.
Dan menguras genangan air dari dalam ruangan.
Sejumlah ruangan yang terkena genangan adalah ruang Biro Kepala Daerah dan Kerjasama Luar Negeri.
Ruang klinik, ruang protokol, dan laboratorium.
Genangan ini disebabkan adanya penyumbatan saluran air oleh puing bangunan Blok F.
Yang tengah direnovasi sejak awal Agustus lalu.
Genangan air ini pun disesalkan oleh Kepala Biro Umum Agustino Darmawan.
Jadi ini kan dibongkar Blok F ya. Karena Blok F-nya dibongkar.
Terus saya sebelumnya sudah saya beritahu, semua sistem jaringan sini harus dijaga.
Ditutupin supaya jangan masuk air, harus jangan masuk puing-puing bongkaran.
Tapi kenyataannya berkali-kali diminta masih tetap bandel.
Dan tadi sebelum hujan pun sudah ada saya siap-siap.
Tapi kan air begitu cepat masuk.
Banjir yang kerap melanda wilayah Jakarta saat hujan deras dituding akibat saluran air yang tersendat.
Karena itu semua lurah di wilayah Jakarta didesak segera menyelesaikan masalah yang menyisakan genangan ini.
Meski pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah melakukan normalisasi sungai dan membuat daerah resapan air,
Genangan masih saja muncul setelah hujan deras turun.
Bahkan beberapa jalan protokol kerap terendam air.
Menanggapi hal ini, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengatakan
Genangan yang muncul di wilayah Jakarta disebabkan oleh tersumbatnya saluran air.
Karena itu ia memerintahkan lurah di wilayah Jakarta turun mengatasi masalah genangan tersebut.
Menurut Ahok, lurah sering beralasan genangan akan segera surut tanpa melakukan pembenahan di wilayahnya.
Lurahnya nggak benar kerjanya.
Lurah kan estate manager.
Setiap kali hujan kita udah ada PPSU tungguin, ada taba air.
Tiap kali hujan kan dia tahu mana yang tergenang.
Saya udah bilang saya nggak mau dengar kalimat.
Udah surut Pak, 45 menit Pak, ini foto.
Biasanya begitu hujan kan saya lihat foto.
Lalu saya perintahin, kirim foto lagi, "Pak, udah surut, Pak."
Saya nggak mau kata surut 45 menit.
Kalau itu cuma karena salurannya kurang besar.
Nggak ada saluran penghubung, motong jalan.
Ya.